Seperti apa statistik performa ya antara Kroasia dan Inggris?
Mari kita lihat bersama.
Kita akan lihat bagaimana kedua negara sebenarnya memiliki statistik yang tidak jauh berbeda ya.
Ini dia wajah kedua pelatih.
Dan kalau kita perhatikan dari 5 kali penampilan, sebenarnya gol yang berhasil dicetak oleh kedua tim tidak jauh berbeda.
Inggris berhasil mengegolkan 11 kali, sementara Kroasia 10 kali.
Dan juga kebobolan hanya 4 kali dan juga shots on target sama-sama 9.
Dan selanjutnya kita juga akan beralih ke statistik berikutnya.
Ini terkait mengenai performa kedua pemain kunci.
Dan kalau kami pilihkan itu ialah pemain gaek Modric.
Masih merupakan gelandang andalan yang sering mengacak-ngacak pertahanan ataupun lini tengah yang dimiliki oleh lawan.
Dan Modric ternyata di usianya yang sudah tidak lagi muda masih bermain cukup panjang 485 menit.
Dengan daya jelajah yang cukup jauh pula, yaitu 50,8 km.
Sementara Jesse Lingard, pemain yang juga
Memiliki karakter yang hampir mirip dengan Luka Modric.
Hanya 46,1 km dan bermain jauh lebih sedikit yaitu 362 menit.
Dan gol yang dicetak ada satu gol dari 12 kali shots dan passing yang diberikan bagi teman-temannya, bagi rekan-rekannya.
jauh lebih sedikit dibandingkan yang diberikan oleh modrid yaitu tiga ratus enam puluh
sementara jesse lingard hanya satu ratus empat puluh sembilan
Namun sebenarnya Lingard juga mempunyai karakter yang suka cut inside.
Sehingga terkadang bisa membahayakan pertahanan lawan.
Karena dia bisa muncul tiba-tiba dan ternyata berhasil mencetak gol seperti ketika melawan Swedia sebelumnya.